Sejumlah pengemis dan PKL berontak saat ditangkap dalam sebuah razia Satpol PP Rabu siang.
Razia dilakukan karena pengemis dan pedagang kaki lima di kota Sidoarjo semakin menjamur.
Inilah seorang pengemis yang biasa manggal di sebuah lampu merah di jantung kota Sidoarjo.
Dia terus memberontak ketika petugas Satpol PP berhasil menangkapnya setelah dia sempat kabur dari kejaran.
Tidak hanya berontak, pria paruh baya ini terus berteriak dan menerangkan dirinya bukan pengemis.
Tetapi petugas yang sudah hafal dengan dirinya tetap memasukkan dia ke dalam mobil.
Tidak hanya merazia pengemis, petugas Satpol PP juga menertibkan para PKL pedagang kaki lima.
Yang menjajakan dagangannya di zona larangan berjualan.
Di lokasi lain, seorang PKL sempat akan kabur saat melihat petugas datang.
Sempat terjadi aksi saling berebut gerobak.
Antara petugas dengan pedagang hingga beberapa peralatan jualan berserakan di jalan.
Pedagang yang marah akhirnya pergi meninggalkan gerobaknya dan membiarkan dibawa petugas Satpol PP.
Satpol PP kemudian menyisir sejumlah daerah yang disinyalir.
Rawan dijadikan berjualan PKL seperti Jalan Ahmad Yani, Jalan Gajah Mada, Gading Fajar, dan kawasan alun-alun.
Untuk yang terjaring PMKS ini kita langsung bekerjasama dengan Liponsos.
Dan alhamdulillah Liposo selalu terbuka 24 jam dan kita langsung arahkan ke sana.
Dan saya tekankan kepada semua jajaran Polisi Pamong Praja.
Hukumnya wajib setiap hari untuk melakukan kegiatan penertiban terhadap anjal.
Selain itu, petugas juga menyisir sejumlah lampu merah yang biasa dijadikan mangkal para pengemis.
Para pengemis ini kemudian diserahkan ke Liponsos atau lingkungan pondok sosial untuk dilakukan pembinaan.
Razia serupa akan terus dilakukan agar kota Sidoarjo terbebas dari pengemis.
Riku Ardiansah, Sidoarjo.